Sampai ketemu mertuanya juga ngikut.
Saya minta sekarang kamu ke Taman Flamingo ya.
Saya mau menangkap pelaku teror keluarga.
Udah ketemu, Pak, pelakunya?
Nanti saya ceritakan.
Kamu lebih baik jangan pakai mobil yang biasa kamu pakai ya.
Supaya tidak mencurigakan.
Tetap waspada.
Aku benar-benar bersyukur sekali, Pak.
Kamu boleh minum kopi.
Sebanyak apa pun yang kamu mau.
Aku udah siapin kopi curah buat kamu.
Gak gitu juga dong, Pak.
Maaf aku ke sini sama Catherine.
Soalnya tadi kita baru habis meeting.
Aku jadi.
Dia mau nemenin aku dulu bentar.
Papa gak keberatan kan?
Catherine ini kan yang memberikan kesaksian.
Kalau dia datang ke rumah dan ketemu aku.
Di saat pembunuhan Roy.
Jadi sekarang dia asistennya.
Baik.
Ya, Mama Sarah udah keluar dari lapas.
Kami mengajukan banding dan alhamdulillah diterima.
Baru dengar beritanya sekarang.
baru dengar berita ya sekarang

Itu semua udah masa lalu.
Ayo duduk yuk.
Semuanya, aku permisi ke toilet sebentar ya.
Kenapa ya sikapnya aneh banget kayak gitu tadi?
Aku chat aja deh.
Ini ruangannya agak dingin.
Mau pakai jasnya lagi, Pak?
Kita lanjut buat presentasi ya.
Ini kenapa sih ya?
Kok saya malah mikirin itu terus?
Mas Randy, tadi kok pas meeting kaku banget?
Mas Randy kenapa?
Apa?
Gak.
Kamu udah sampai rumah?
bisa aja pak
Mertuanya juga ngikut.
Saya minta sekarang kamu ke Taman Flamingo ya.
Saya mau menangkap pelaku teror keluarga saya hari ini.
Udah ketemu, Pak, pelakunya?
Kamu lebih baik jangan pakai mobil yang biasa kamu pakai ya.
Supaya tidak mencurigakan.
Hati-hati Ren, tetap waspada.
Baik, Pak. Terima kasih.
Semoga Pak Al bisa nangkep peneror itu.
Jaga jarak, Ki.
Terlalu dekat. Jangan sampai kita dicurigai. Oke, Al.
Pujaan hati Uya. Kenapa sih? Iya nih, Kiki juga ikutan tegang loh. Jadi begini Mirna, Ayang Kiki.
Si Boim itu mata-mata.
Dia informannya si peneror.
Hah? Yang bener loh.
Ya ampun.
Kok dari tampang-tampangnya kayak.
Kayak gak mungkin gitu.
Udah gitu Kiki selama ini.
Yang nemenin Kiki ke mana-mana.
Untung Kiki gak diapa-apain.
Gue juga kan pernah di.
Getok no sama dia no sekali no.
Tega amat sih Boim sama kita.
Tapi si Boim udah nyesel.
Itu cepet ketangkep deh si peneror deh.
Jadi biar kita bisa tidur nyenyak.
Ini Bang.
Ini bang.
Makasih, Bang.